Polisi tadi udah menemukan mobil sewaan aku.
Kayaknya dia udah berhasil deh.
Aku harus ke rumah sakit untuk ngecek.
Emang sih aku masih sakit hati.
Tapi aku nggak tahu kenapa.
Aku percaya sama Aida.
Papa kan belum pernah ketemu sama Aida.
Aida itu orangnya baik, Pa.
Tidak percaya sama dia.
Aku ke toilet dulu ya, Pak.
Ke mana lagi ya aku harus cari Aida?
Semoga saja di sini ada.
Kenapa dia ada di sini?
Aku ke depan sekarang ya, Pak.
Aku nggak mungkin salah.
Aku nggak mungkin salah lihat.
Tadi itu benar-benar Mas Umar.
Tapi terus dia ke mana ya?
Aduh, syukurlah kamu ada di sini.
Kamu ngapain di sini?
Bapak ini bagaimana sih?
Ya, Ibu cari Aida.
Sudahlah, biarkan saja polisi mencarinya.
Ibu tidak mau pulang sebelum ibu menemukan Aida.

Dari tadi ibu cari Aida.
Kita serahkan saja sama polisi.
Kalau ibu mau cari Aida,
Ya sudah, Ibu berdoa saja.
Mudah-mudahan Aida pulang.
Sekarang kita pulang, yuk.
Mudah-mudahan Aida pulang dan kita sudah di rumah.
Ya sudah, yuk.
Aida udah berhasil ditemukan.
Di rumah sakit.
Oke, kami segera ke sana, Pak.
Tadi telepon dari siapa?
Bukan, Oma, ini dari polisi.
Dia bilang Aida sudah ditemukan.
Sekarang dia ada di mana?
Di rumah sakit.
Di rumah sakit?
Rumah sakit.
Kalau begitu sekarang kita ke sana.
Ke rumah sakit ya.
Kamu kasih tahu yang lainnya.
Aida gimana, dok?
Tolong mundur dulu ya, Mas.
Biar kami yang tangani.
Sakit jantungnya gadis ini cukup parah.
Keadaannya sekarang sangat sangat serius.
Jadi benar dugaan aku.
Aida ternyata memang pingsan karena sakit jantung.
Aida punya sakit jantung dan udah separah ini.
Dari tadi Aida nggak sadar-sadar.
Gimana kalau sampai terjadi sesuatu terhadap dia?
Apa jangan-jangan udah terlambat?
Aku nggak boleh berpikir buruk.
Aida pasti selamat.
Aku mungkin lebih baik pergi dari sini.
Mumpung semuanya lagi sibuk.
Tapi gimana dengan Aida?
Ya udah, Pak, ayo kita berangkat sekarang jenguk Aida di rumah sakit.
Semoga dia nggak apa-apa.
Saya mau ketemu Aida.
Kamu jaga warung, ya, jaga rumah, jaga warung.
Oma yang tenang ya.
Mas, Ibu, harap tenang. Kondisi Pak
Saya yang bawa Aida ke sini.
Jadi kamu ingin menyelamatkan dia?
Kamu tahu siapa yang bawa mobilnya dan siapa yang mencurigai?
Aida. Kamu jangan diam saja. Ini sangat penting.
Apa aku bilang aja aku kebetulan lewat dan menemukan Aida?
Polisi tadi udah menemukan mobil sewaan aku.
Mereka pasti tahu kalau aku ini supirnya.
Dan gara-gara aku, Aida jadi kambuh seperti ini.
Yang menculik Aida.
Kamu kurang ajar.
Kau yang mencelakakan dia.
Ya, iya.
Itu di penjara.
Yang mencintai.
Ke mana aku harus cari
Astagfirullahaladzim.
Ibu kami bawa ke kantor polisi.
Dibawa ke kantor polisi, Pak? Sebaiknya.
Di rumah sakit ya?
Dasar anak aneh.
Baru aja sadar sebentar udah bikin kesel.
Ini di rumah sakit.
Emang kamu pikir di mana? Di rumah kamu?
Ya ampun, bangun-bangun kenapa harus ngomong sama kamu sih? Ya.
Syukur kamu sudah sadar, Aida.
Kejadiannya bagaimana sih kok?
Kamu sampai bisa diculik begitu?
Aida juga nggak tahu.
Aida hanya masuk mobil kiriman dari Oma.
Terus tiba-tiba Aida dapat telepon.
Kalau Aida diculik.
Terus dari belakang Aida serang aja.
Terus begitu Aida serang.
Tiba-tiba mobil kita masuk jurang.
Terus udah habis itu Aida nggak tahu.
Aksan tetangga kita maksud kamu?
Kamu kenapa cari Aksan?
Aksan, penculik kamu itu udah ditangkap, Aida.
jadi menculik aida
Dia menculik Aida?